Northern Light atau yang juga dikenal sebagai Aurora Borealis adalah salah satu keindahan alam yang jadi buruan saat kita berada di Lapland, Finlandia.
Cahaya di langit ini dianggap salah satu keajaiban alam.
Reporter kami sempat melakukan perburuan aurora di padang salju Kuusamo dan berikut ini kisahnya.
Malam sudah tiba, kami akan berburu aurora borealis dengan kereta yang ditarik mobil salju.
Waktunya mengenakan perlengkapan kami.
Helm jadi kewajiban untuk berkendara di malam bersalju ini.
Pelindung kepala dan mata dari salju.
Ini adalah kendaraan kami malam ini.
Kereta atau sledge yang ditarik motor salju.
Ada pengawal sekaligus motor cadangan tentunya.
Supaya kami tetap hangat, diberikan alas duduk selimut dari kulit rusa.
Buat saya pasti perlu di udara minus 10 derajat ini.
Melihat aurora sudah pasti menjadi impian semua yang datang ke Finlandia.
Namun menangkap cahaya cantik itu tidak mudah.
Ada beberapa syarat.
Pertama, langit harus jernih tanpa awan.
Kedua, makin dingin udara, makin jelas aurora.
Ketiga, cari lokasi luas tanpa cahaya lain di sekitarnya yang memudarkan cahaya utara itu.
Akhirnya, kami sampai di rawa yang membeku.
Kita sudah sampai di lokasinya, tapi kelihatannya langit mendung.
Tidak ada kemungkinan untuk melihat Northern Light saat ini.
Kami beristirahat di tengah rawa membeku sambil mengobrol.
Timo, penunjuk jalan kami pun membagikan jus beri hangat.
Suasana hening dan suhu dingin bercampur sempurna dengan jus hangat dan obrolan ringan.
Walau tak berhasil melihat aurora, saya tetap pulang dengan tersenyum.
Lain waktu, jika langit cerah, saya akan coba kembali berburu aurora borealis.
Menjelajahi malam di dataran beku sambil berharap semesta mendukung.
Oh iya, sekali lagi, perjalanan ini adalah hasil kerjasama dengan Kedutaan Finlandia.